Al pasti nggak mau kalau Nino sampai tahu soal Roy.
Saya harus jawab apa ya ke Nino sekarang?
Opa, Mama udah sadar. Beneran, Al? Andin sadar? Alhamdulillah, Andin udah sadar. Alhamdulillah.
Ya Allah. Ma.
Dari mana?
Tadi kita dari kantin, Pak.
Ada apa ini?
Bener Andin udah sadar?
Andin udah sadar.
Mbak Andin kok malah jadi sadar sih?
Gue pikir ini bakal jadi saat-saat terakhirnya Mbak Andin.
Mau ngapain sih mamanya Al nelfon Nino? Apa dia udah
Tahu ya kalau gue yang bawa Reina?
Kok di reject? Ini kenapa?
Kerja. Mungkin lagi.
Kalau gitu aku pamit ya.
Iya. Ada apa lagi sih ini? Mau ngomong apa lagi?
Terima kasih karena kamu udah bawa Rena ke sini.
Kehadiran Rena udah buat Andin jadi semangat. Alhamdulillah.
Alhamdulillah sekarang udah sadar. Ternyata kamu sayang dan cinta juga sama Rena ya.
Kamu udah buang dia.
Niat gue tadinya bukan kayak gitu kali.
Saya nggak akan mempermasalahkan.
Soal pagi ini kamu bawa Rena diam diam.
Ya meskipun saya tahu.
Pagi ini kamu udah buat mama saya panik pasti di rumah.
Tapi kamu harus ingat, Elsa.
Kebenaran soal Rena.
Suatu hari pasti akan saya ungkap.
Nggak capek ngancem-ngancem saya terus.
Kamu ingat ya.
Bukan cuma saya orang satu-satunya.
Yang punya banyak kebohongan.
Ingat itu ya.
Masalah Rena kan, Ma? Kok kamu tahu?
Oh, jadi Elsa bawa Rena ke rumah.
Sakit. Iya, Ma. Tapi berkat Rena.
Alhamdulillah sekarang andin udah siuman.
Aduh, ya Allah.
Mama senang sekali dengarnya.
Yaudah kalau gitu.
Mama ke rumah sakit.
Mau jemput Rena sekali.
Sekaligus jenguk Andin.
Andin sudah siuman.
Dan ternyata Elsa itu bawa Reina ke rumah sakit untuk jenguk Andin.
Ini nomor siapa ya?
Saya mau menanyakan keadaan Rena gimana ya, Mam?
Rena baik keadaannya.
Ya, ada apa ya, Miss?
Hari ini jadwal fashion show di sekolah.
Acaranya pukul 11.
Rena jadi datang kan?
Oh baik, Ma'am.
Saya ingin memastikan saja.
Terima kasih ya, Mam.
Yaudah kalau gitu.
Saya ke rumah sakit.
Nanti Mirna kamu temenin saya.
Udah kalau gitu.
Andin udah siuman.
Kita ke rumah sakit.
Demplon jaga rumah.
Jaga rumah ya.
Siap siap dulu ya.
Aduh.
Ya, saya siap-siap dulu.
Nanti mama mau beli ini buat papa.
Ini bagus deh kayaknya.
Boleh itu mah.
Soalnya meetingnya juga nanti siang.
Ya gak tau lah, Ma.
Orang handphone aja diambil sama dia.
Yaudah coba kamu telepon pakai handphone mama aja.
Siapa tahu diangkat.
Ngapain handphone aku di bawah?
Kamu bawa handphone aku pasti bikin masalah lagi di luar sana.
Tertarik dengerin masalah kalian?
Selesaikan masalah kalian di kamar.
Sekarang jelasin semuanya.
Tapi kamu lagi tidur.
Akhirnya aku angkat.
Rena bilang dia pengen ketemu sama mamanya.
Makanya tadi aku bawa dia ke rumah sakit.
Kamu bawa Rena ke rumah sakit?
Untuk ketemu dengan Andin?
Elsa, kamu mikir gak sih?
Rena nggak boleh masuk rumah sakit.
Apalagi ketemu Andin, dia kan masih kecil.
Tadi Al minta izin sama dokter.
Al berterima kasih banget sama aku loh, sayang.
Pas aku bawa Reina.
Dan Rena masuk ke ICU.
Jadi aku minta tolong sama kamu.
Jangan coba cari alasan.
Dan cari masalah cuma karena ini.
Apalagi kalau kamu cari-cari alasan supaya kamu bisa cerai sama aku.
Supaya kamu bisa ngejar Mbak Andin lagi.
Semalam aku gak bisa tidur.
Aku benar-benar sedih.
Karena aku ngeliat kamu sholat dan berdoa untuk Mbak Andin.
Bisa aja aku sumpahin Mbak Andin supaya nggak selamat.
Supaya kamu gak mikirin Mbak Andin lagi.
tapi aku gak jelasin
Gak sejahat itu, Nino.
Pengen banget ketemu sama mamanya.
Tapi rumah sakit nggak ngizinin.
Kasian kan Reina.
Akhirnya aku bawa dia ke rumah sakit.
Kenapa nggak aku pertemukan mereka?
Apa yang aku lakuin itu salah, sayang.
enggak kamu gak salah
aku benar benar senang
aku benar benar senang
Maaf, Sa.
aku benar benar senang
aku benar benar senang
aku benar benar senang
aku benar benar senang
aku benar benar senang
aku benar benar senang
udah berpikir sangka buruk
Aku cinta banget sama kamu.
Aku akan kasih kamu kesempatan berkali-kali.
Supaya kamu bisa belajar mencintaiku dengan tulus.
Aku akan berusaha.
Ada hikmahnya juga gue bawa Rena.
Biarpun akhirnya Mbak Andin jadi sadar.
Tapi gue bisa ada kesempatan ngomong dari hati ke hati sama Nino kayak gini.
Semoga dengan omongan ini.
Nino beneran akan berusaha lagi untuk mencintai gue.
Dan berhenti pedulin Mbak Andin.
Lain kali kalau pergi bilang sama Oma ya.
Mama sebenarnya mau jenguk Andin.
Ya, agak mepet kayaknya.
Tapi aku gak bisa nemenin Rena, Ma.
Jagain Andin di sini.
Ya, mama ngerti.
Tapi sayang sekali kalau Rena nggak datang.
Tetap mama bawa aja ya.
Tapi aku mau di sini aja.

Dengerin papa ya.
Rena harus tetap ikut fashion show di sekolah.
Kalau mama tahu Rena nggak ikut fashion show, mama pasti sedih, nak.
Ya, Rena datang ya. Oke.
Sebenarnya gue nggak rela sih Nino menggantikan posisi gue.
Tapi nggak ada pilihan lain.
aku berangkat dulu ya
Ya.
Apa jangan-jangan dia mau marah lagi soal bunga?
Anda ini mau marah marah soal bunga lagi?
Saya minta maaf kalau kemarin saya udah nuduh Anda.
Hari ini Anda sibuk atau enggak?
Kalau soal Rena, saya siap bantu kapan saja Anda mau.
Jadi hari ini Rena ada fashion show di sekolahnya. Temanya ayah dan anak.
Saya nggak bisa nemenin Rena soalnya saya harus menjaga Andin.
Iya. Itu juga kalau Anda mau.
Kalau Anda mau, kostumnya sudah saya sewa, tinggal diambil.
Anda kirim aja share locnya, nanti saya ambil sekaligus langsung ke sekolahan Rena ya.
Al minta aku untuk menggantikan posisi dia.
Karena hari ini Rena ada fashion show di sekolahnya.
Semoga Nino gak sadar kalau Reina itu benar-benar anak kandungnya.
Ya udah, aku berangkat sekarang, takut telat. Iya, sayang.
Datang lagi. Enggak, Papa belum tenang. Kalau belum bicara sama Andin.
Tapi papa mama kan belum istirahat.
Bu Andin sudah bisa dijenguk ya.
Alhamdulillah kondisinya membaik.
Walaupun belum terlalu signifikan.
Jadi kami bisa masuk sekarang?
Iya boleh, Pak.
Tapi hanya dua orang saja ya, tidak boleh lebih.
Dan batas kunjungan tetap berlaku.
Terima kasih, dok.
Silahkan masuk dulu.
Saya nanti nyusul aja belakang.
Mama senang sekali kamu udah bisa melewati masa krisis kamu.
Papa takut sekali, Nak.
Papa takut kehilangan kamu.
Belum pernah Papa setakut ini dalam hidup Papa.
Allah baik sekali sama papa.
Allah mengabulkan doa.
Papa nggak tahu ada rahasia apa.
Untuk kamu dari Allah.
Waktu Rena masuk.
Kamu langsung saja.
Bentar nak.
Pasti ada hikmah besar.
Shar.
Dengan semua kejadian ini, sayang.
Kamu anak yang baik.
Dan Allah sayang.
Dan selalu bersama orang-orang yang sabar.
Semoga kamu segera mendapatkan kebahagiaan kamu ya sayangnya.
Pa, Ma. Iya, sayang.

Pak, yuk. Yuk, jalan. Rena sayang. Aduh.
Terima kasih sekali udah mau direpotin acaranya Rena.
Padahal saya tahu kamu pasti lagi sibuk kerjaan.
Gak apa-apa kok, Bu.
Kebetulan hari ini waktunya agak sedikit renggang.
Karena meeting udah saya mundurin, jadi punya waktu buat Rena.
Gimana? Kamu udah siap?
Kita harus juara.
Yaudah, kita siap-siap ya.
Selamat pagi, Pak.
Kondisi Bu Andin gimana, Pak?
Alhamdulillah sudah membaik.
Sekarang Andin sudah sadar.
Oh iya Pak, saya mau pamit ke kantor polisi, Pak.
Mengurus mobil saya yang kemarin dirampok sama anak buahnya Angga.
Sekarang ada di kantor polisi.
pada jam lima
Tolong kamu pastikan kalau Angga benar-benar di penjara ya.
Sampai saya bisa mengurus semuanya.
Saya permisi, Pak.

Not
Please welcome Mr. Nino and Reina Putri Al-Fahdi.
Dan Andin gak bisa menyaksikan Reina.
But at least ada Nino yang mau membantu.
Sehingga Rena tetap happy.
Perasaan gue selalu gak enak.
Tiap liat Rena deket deket sama Panino.
Aku masih di dunia ini.
Padahal gue udah misahin Nino dari Mbak Andin.
Dan juga bayi mereka.
Tapi takdir kembali mempertemukan mereka.
Walau pasti ku terbakar cemburu.
Tapi janganlah kau ke mana-mana.
Bahkan Nino sangat dekat dengan anaknya sekarang.
Cinta.
Walau tanpa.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
Kalau begini terus.
Cepat atau lambat.
Dan kalau Nino tahu.
Kenyataan soal Reina.
Dia pasti akan nyeraiin gue.

Apalagi yang harus gue lakukan?
Apa lagi?
Mama senang banget tadi ketemu Andin.
Dan mama bisa melihat kondisinya dia udah mulai membaik, Al.
Terima kasih banyak ya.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
Bapak bisa merasakan.
Kamu mencintai Andin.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
Hati-hati di jalan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu udah pesen taksinya, Pak?
udah sebetulnya yang paling pentingnya pa
Tadi kamu bilang.
Al itu kan cinta sama Andin.
Tapi kalau bukan karena cinta.
Nunggu depan ruang kaca semalaman suntuk, Ma.
Dia bahkan tidak bergeming, tidak bergeser sedikit pun.
Dia nunggu dengan sabar.
Bahkan Al menangis untuk Andin.
Ya udah sepantasnya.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
Jelas-jelas yang sering bikin masalah itu Elsa.
Sini udah nyampe katanya.
Sini udah nyampe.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
Terima kasih.
Sekali lagi ya.
Sama-sama, Bu. Saya juga senang bantuin Rena. Thank you. Yang salah.
Bukan saya, Pak. Roy. Aldebaran udah fitnah saya, Pak. Jelasin kantor polisi.
Bukan saya yang salah, Pak.
Kira-kira Bu Rosa tahu nggak ya?
Soal laki-laki yang bermasalah dengan Aldebaran kemarin.
Dan yang jadi pertanyaan aku.
Roy itu siapanya Aldebaran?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
Ceritanya panjang sekali.
Jadi ada orang dari masa lalunya Aldebaran yang menyimpan dendam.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
Kalau boleh tahu.
Apa hubungannya Aldebaran dengan

Kemarin tidak sengaja.
Orang yang saya tabrak itu adalah penjahat.
Karena dia ditangkap sama polisi.
Sebelum ditangkap dia sempat teriak teriak, Bu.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
Al pasti nggak mau kalau Nino sampai tahu soal Roy.
Saya harus jawab apa ya ke Nino sekarang?
Finally winner, Mr. Nino and Reina Putri Alfahri.
Foto, aku mau foto. Terima kasih, terima kasih, thank you. Kita menang.
Yes, kita menang. Yuk. Ayo.
thomspeak atau patas sum ' peux tanzir
waktu kunjungan sudah selesai
Bu Andin harus istirahat.
saya tunggu di luar
Si Andin? Giliran gue bilang cinta.
Malah dia mikir gue bohong. Kan gue jadi bingung.
Ngomong apa?